Indonesia Basketball League musim 2022 akan dimulai pada tanggal 15 Januari 2022.
Sejumlah tim telah mempersiapkan diri termasuk klub asal Surabaya, Dewa United yang punya skuad cukup mentereng.
Dewa United baru merekrut beberapa pemain bintang yang sudah berpengalaman di Liga Basket Indonesia.
Dalam peluncuran tim dan jersey pada Selasa lalu, CEO Dewa United Surabaya menegaskan pelatih Andika Saputra memiliki tiga pemain bintang dalam diri Caleb Ramot, Xaverius Prawiro, dan Jamar Johnson.
Ketiganya pernah dinobatkan sebagai pemain terbaik alias MVP.
Dengan materi pemain yang ada, Dewa United berani mematok target juara IBL musim 2022 setelah musim lalu berstatus empat besar.
Persiapan kita sangat.
Masih optimis untuk juara ya?
Kita rekan-rekan media, support-support media.
Kita bukan siapa-siapa.
Sama supporter dan lain-lain.
Kita butuh supporter semuanya.
kita yakin kita pasti bisa menang